Ibunda Brigadir Yosua Rosti Simanjuntak tidak kuasa menahan tangis saat bersaksi di persidangan lanjutan kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Pada sidang kali ini, orang tua Brigadir Yosua dipertemukan langsung dengan Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi.
Anakku itulah kebanggaan bagi aku.
Kalau anakku sehat dalam pekerjaannya, fokus dalam pekerjaannya, itu adalah kebanggaan yang luar biasa kepada saya seorang ibu.
Berarti saya nggak sia-sia mendidik anak-anakku.
Ajaran, nasihat, dan saran dari ibunya.
Karena anakku ini memang terlalu dekat dengan.
Rosti Simanjuntak tidak bisa menahan tangis ketika mengenang sosok anaknya.
Ia mengatakan keluarga sangat bangga saat mengetahui Yosua akan bekerja dan ikut dengan Ferdy Sambo.
Pada persidangan kali ini, orang tua Yosua Hutabarat menceritakan kronologis saat pertama kali mendapat kabar.
Anaknya meninggal dan jenazahnya sampai di Jambi.
Ayah Yosua Hutabarat juga menjelaskan luka-luka apa saja yang terdapat di badan Yosua ketika pertama kali peti jenazahnya dibuka.
Bersama anakku, kami bersama berjuang.
Menjalani hidup walaupun dalam ekonomi yang lemah, dalam golongan derajat yang lemah.
Kami bersama-sama berpangku kepada Tuhan dan berpengharapan kepada Tuhan.
Agar anakku selamat di dalam pekerjaan.
Agar anakku selamat di dalam tugas.
Tapi anakku dihabisi.
Anakku dirampas nyawanya dengan sadisnya.
Di tangan atasannya Ferdy Sambo.
Yang sudah saya yakini dia sebagai
Wali dari Tuhan titipan bagi dia.
Karena kami orang Batak ada prinsip.
Di mana merantau kau, Nak?
Harus siapa yang kau temuin.
Siapa pengganti orang tuamu di sana?